Rekan kami Silvano Aji di Bogor, Jawa Barat sedang jalan-jalan.
Vano, seperti apa suasananya perayaan Cap Gome di Bogor?
Putri, saya kurang mendengar suara Anda.
Tetapi yang masih bisa saya rasakan di sini.
Meskipun hujan, Cap Gomeh di Kota Bogor ini cukup meriah.
Kalau misalnya dilihat di belakang saya,
Ini warga yang antusias untuk melihat langsung jalannya parade.
Pertama, mulai dari Jalan Surya Kencana sampai ke Jalan Siliwangi.
Ini panjangnya 3 km.
Nah, sepanjang jalan inilah diramaikan oleh warga yang datang.
Dengan payung dan jas hujan seadanya untuk menyaksikan parade.
Tidak hanya kesenian etnis Tionghoa yang disajikan dalam parade ini.
Tadi sempat ada barong yang lewat.
Ada juga berbagai kesenian daerah seperti reog.
Ponorogo tadi juga sudah lewat.
Ada juga kesenian dari Jawa Barat yang tadi sudah lewat.
Meskipun hujan tetapi tidak menyurutkan para performer di sini.
Untuk menghibur warga Bogor.
Nah, ini ada salah satu dari drum band sekolah-sekolah yang ada di Bogor.
Ini jadi satu untuk menghibur warga yang ada di sini.
Tidak hanya kesenian tradisional.
Tetapi juga seni modern dihadirkan dalam parade.
Hari ini. Tadi acara dimulai pada pukul 4 sore.
Lalu kemudian akan terus berlanjut sampai dengan malam nanti.
Meskipun hujan, bukan Cap Gomeh namanya.
Kalau tidak hujan.
Nah, kalau dari perakiraan cuaca BMKG.
Hujan juga masih terus mengguyur Kota Bogor.
Sampai nanti sore dan sampai dengan saat ini masih gerimis.
Kita juga masih menunggu atraksi-atraksi selanjutnya, Putri.
Ada jarak sekitar 100 meter dari tempat saya ini.
Ini di depan Jalan Surya Kencana.
Jalan Surya Kencana ini difokuskan atau diutamakan sebagai tempat pembuka parade.
Kemudian nanti akan berakhir di Jalan Siliwangi.
Sampai saat ini kita juga masih menanti atraksi utama.
Barongsai yang akan dipertontonkan di halayak di sini.
Dan saya juga masih menunggu.
Apakah semangat para performer ini akan surut?
Kalau misalnya hujan ini datang.
Terus. Putri.
Terima kasih Silvano Hajid dari Bogor, Jawa Barat.